Dalam persidangan ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo juga terungkap adanya permintaan untuk melunasi biaya perjalanan umroh keluarga SYL sebesar 1,7 miliar rupiah.
Namun, Kabag Umum Dirjen Perkebunan Kementan Sukim Supandi menyatakan menolak memenuhi permintaan tersebut karena tidak memiliki anggaran.
Kemudian apakah saudara selesaikan ini 1,7 M?
Januari, Pak, minggu ketiga kalau tidak salah, saya tidak mau bayar, Pak, karena tidak ada anggarannya.
Ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo didakwa kasus pemerasan dan penerimaan gratifikasi.
KPK menyebut SYL total menerima gratifikasi mencapai 44,5 miliar rupiah.
Berdasarkan kesaksian sejumlah pegawai Kementerian Pertanian dalam persidangan di Pengadilan.
Tipikor Jakarta, SYL menuntut sejumlah fasilitas untuk keluarganya.
Antara lain uang bulanan 30 juta rupiah untuk sang istri, kredit mobil Toyota Alphard 43 juta rupiah per bulan,
Biaya khitan dan ulang tahun cucu, tagihan kartu kredit, hingga perawatan wajah untuk salah seorang anggota keluarganya.
Padahal tak ada pos anggaran di Kementerian Pertanian untuk membiayai kepentingan keluarga menteri.